Bank Indonesia menegaskan perekonomian Indonesia kuat untuk menahan tekanan ekonomi dari Amerika Serikat.
Mulai dari fundamental ekonomi yang cukup baik hingga amunisi penanganan krisis sistem keuangan.
Gubernur BI Perry Warjiyo mengatakan ada tiga faktor yang menegaskan Indonesia memiliki ketahanan ekonomi yang kuat.
Pertama, fundamental ekonomi yang bagus dilihat dari rendahnya inflasi.
Defisit transaksi berjalan dan defisit fiskal yang terkelola dengan baik.
Kedua, keberanian dan kesiapan pembuat kebijakan melakukan koordinasi dan penyesuaian kebijakan.
Tanpa mengurangi kepentingan pertumbuhan ekonomi Indonesia jangka panjang.
Dan ketiga, bantalan yang disiapkan pembuat kebijakan.
Salah satunya ketersediaan cadangan devisa 124 miliar dolar Amerika.
Untuk membayar impor, utang luar negeri, dan menjaga pembalikan modal dari negara berkembang ke Amerika.
Saya yakin bahwa ketahanan ekonomi Indonesia itu cukup kuat terhadap tekanan eksternal.
Apakah pada saat ini juga telah ditunjukkan pada episode-episode tekanan eksternal sebelumnya?
Pada krisis Yunani Oktober 2011, pada taper tantrum Mei 2013, pada kemudian revisi growth-nya Cina.
Dan juga Brexit.
Kita sudah mengalami episode-episode ini dan Indonesia menunjukkan ketahanan yang kuat.
Itu yang juga menjelaskan kenapa koreksi koreksi harga dinilai tukar.
Yield obligasi maupun saham year to date kalau kita bandingkan dengan negara-negara emerging market, Indonesia sebetulnya cukup baik.